Ada banyak cerita di Vision Plus Original Series. Download sekarang.
9, 50. Bos, ampun bos. Sudah 50.
Lama banget, Bu Nur.
Sekalian belanja mingguan buat dapur. Bang Ojak keberatan?
Kagak, kan saya nggak bawa apa-apaan.
aku mau bantu
Kok kamu lagi toh, Las?
Pak E di mana?
Oh, yowes ndak apa-apa kalau lagi di belakang.
Suwun banget ya, Las.
aku mau berbicara
aku mau berbicara
Diantar ke tempat pengiriman paket.
Tapi Neng, saya teh baru mau pulang.
Habis nganter Kang Amin ke kantornya.
Aku tungguin aja.
Makasih ya, Kang Tisna.
Bu, kurang 20.000, Bu.
Loh, itu kan sudah 40.000, Bang Ojak.
Tadi nganter bapak sama Bunga ke pangkalan 20.000.
Ngantar saya ke pasar 20.000.
Ya tapi kan saya nganterin lagi, Bu, ke sini.
Ya sudah, ambil jalan tengahnya saja ya.
Nih, saya tambahin 10.000.
Bang.
ih aku kan belum naik
maaf neng kebiasaan
jualan harga dua ratus ribufont
Maaf, Neng, kebiasaan. Berangkat. Jak. Ya.
Lihat, HP baru yang gue beli buat bapak gue.
Ya elah, Pur.
Kalau cuma HP beginian, ngapain lo jauh-jauh beli di sini?
Di kampung lu juga ada.
Ya beda dong sensasinya.
HP yang gue beli di sini buat bapak gue sama HP yang dibeli bapak gue di kampung.
Sensasinya itu loh, Jack.
Sensasi apaan? Justru lu marah rugi.
Lu kan mesti ngirim ke kampung.
Terus ngeklaim asuransinya susah.
Masa kalau handphone lu rusak bapak lu mesti kemari?
Gak usah, nanti aku mau pergi lagi.
Oh, ya udah atuh, Neng.
Makasih ya, Kang Tisna.
Assalamualaikum. Mbak Isah.
Waalaikumsalam. Eh, Bu Nur, ayo masuk dulu.
Nggak usah, terima kasih. Di sini saja.
Saya cuma mau tanya sama Isah, mau indah bantu-bantu saya bikin rendang?
Nanti saja kalau sudah sampai di rumah saya.
Jak, saya boleh pinjam uang kamu enggak?
Sedikit aja. Tis, duit gue cuma ada sedikit.
Kalau lo minjemin sedikit, ntar habis duit gua.
Tis, gue habis beli HP baru buat bapak gue.
Duit gue habis. Malah sekarang kurang buat ongkos ngirim ini.
Kalian berdua tega sama saya.
Odi udah gak sibuk kan?
Silakan Pak Odi jalan duluan.
Siapa yang mau main catur?
Lah, tadi katanya udah gak sibuk.
Memang saya nggak sibuk, tapi bukan berarti mau.
bos mau ke mana
Mau tahu aja apa mau tahu banget?
Mau tahu banget, Bos.
Kagak gua kasih tahu.